Sebanyak 10 usaha wisata di Bali Senin siang menandatangani nota kesepahaman sebagai mitra usaha.
Untuk mengembangkan pemasaran dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Kemenparekraf di Badung, Bali.
Melalui kerjasama ini, pelaku wisata diharapkan dapat mempromosikan Wonderful Indonesia.
Sehingga bisa lebih dikenal baik bagi wisatawan dalam dan juga luar negeri yang berkunjung ke Bali.
Penandatanganan nota kesepahaman berlangsung di The Trans Resort Bali Kerobokan Badung, Bali, Senin siang.
Bersama 10 mitra usaha wisata di Bali, termasuk dua mitra usaha perusahaan internasional dan brand sepeda di luar Bali.
Ke-10 mitra usaha tersebut di antaranya adalah Krishna Oleh Oleh, Sea Safari Cruise, Sababay Winery,
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Kemenparekraf, dengan mitra usaha di lapangan.
Ini guna untuk meningkatkan branding Wonderful Indonesia sebagai brand pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.
Kerjasama kemitraan pemasaran ini berlaku selama 3 tahun dan akan diperpanjang sesuai dengan kebutuhan di lapangan.
Kerjasama ini bagi kami Taman Nusa sangatlah penting.
Karena Taman Nusa adalah taman wisata budaya Indonesia yang mana merupakan pintu masuk Indonesia di Bali.
Sehingga dengan keberhasilan untuk promosi Indonesia aman untuk dikunjungi.
Artinya para tamu ingin tahu lebih banyak lagi tentang Indonesia.
Indonesia ini untuk khususnya ada di Bali itu adalah ada di Taman Nusa.
Dari Waterbom sangat mengapresiasi ya.
Semoga kayak misalkan dari pemerintahan, dari bisa mensupport mitra-mitranya satu sama lain dengan mitra yang lainnya.
Khususnya kayak Waterbom Bali sendiri itu kan memang daya tarik wisata untuk atraksi.
Di mana biasanya yang dipopulerkan hanya destinasi alam, tapi sebenarnya Indonesia juga punya loh atraksi yang bertaraf internasional.
Kurang lebihnya seperti itu harapannya ke depannya.
Kolaborasi ini selama masa pandemi bisa didukung dan ke depannya bisa lebih baik lagi.